Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Akhirnya pemerintah resmi mengeluarkan tarif perjalanan untuk moda transportasi baru LRT Jabodebek.
Tarif yang ditetapkan mulai dari Rp5.000 untuk kilometer pertama.
Dilansir cnnindonesia.com, tarif Rp5.000 untuk kilometer pertama dan selanjutnya masyarakat dikenakan Rp700 untuk kilometer berikutnya.
Dengan demikian, tarif LRT Jabodebek terjauh dikenakan biaya kurang lebih sekitar Rp23.000 hingga Rp24.000 untuk rute perjalanan dari Stasiun Dukuh Atas menuju Stasiun Jatimulya sepanjang 27,3 km.
Kepala Divisi LRT Jabodebek KAI Muhammad Purnomo Sidi mengatakan total investasi proyek LRT Jabodebek mencapai Rp32,2 triliun.
Dengan asumsi rata-rata tarif LRT Jabodebek yang dikenakan sebesar Rp25.000, proyek LRT Jabodebek diprediksi akan balik modal dalam waktu 13 tahun.
Dilansir cnnindonesia.com, Purnomo mengatakan waktu balik modal LRT Jabodebek bisa saja lebih cepat dari 13 tahun jika mendapat subsidi dari pemerintah.